Ketahanan pangan yang baik merupakan salah satu hal penting dalam menghadapi pandemi COVID-19.
Salah satu cara mewujudkannya adalah dengan memanfaatkan lahan pekarangan rumah.
Warga di Kampung Sengkemang, Kecamatan Koto Gasib, Riau.
Memanfaatkan lahan pekarangan rumah untuk melakukan kegiatan hortikultura.
Mereka menanam sayur mayur, membudidayakan ikan di kolam, dan membuat peternakan itik petelur.
Kegiatan ini dilakukan untuk membantu menciptakan ketahanan pangan yang dimulai dari keluarga.
Sehingga jika harga barang kebutuhan pokok melonjak, warga tidak kaget.
Sebab kebutuhan konsumsi keluarga sehari-hari telah tersedia di halaman rumah.
Kampung Sengkemang terpilih sebagai kawasan percontohan jaga kampung oleh Kapolda Riau.
Gerakan Jaga Kampung ini bertujuan untuk membantu upaya membangun ketahanan.
Di sektor pangan.